Pintunya nggak bisa terbuka.
Pak Rete lupa, Pak Rete ngajarin anak-anak.
Untuk taruh yuyu di rumah Bang Deddy.
Supaya mancing tuyul keluar.
Kan gitu mitosna kata Pak Rete.
Itu jangan dibakar di sini.
Udah, saya mau asar dulu.
Ya sok atuh wudhu biar pikiran tuh segar, jernih.
Kak, sebenarnya tuyul itu udah nolongin kita kan?
Kalau dia nggak nongol, pasti kita udah tangkap sama mereka.
Iya sih, kalau nggak dari petunjuk dia, dua penjahat itu nggak bakal ketangkep.
Nih, Pak Ismail itu siapa sih?
Pak Ismail siapa ya, Ali?
Kayak mami baru denger deh.
Gak apa-apa, Ali cuma penasaran.
Ali pernah lihat nama itu ada di nisan kuburan.
Udah deh, perasaan Ali aja kali. Mendingan sekarang kita pada pulang yuk.
Nanti sebentar lagi maghrib. Ayo Rafa pulang sayang, mandi yuk.
Emangnya kenapa sih? Kamu kepo pengen tahu banget.
Aku bisa ngerasa bisa pecahin rahasia tuyul.
Ini deh. Tapi siapa ya yang bisa kita tanyain?
Masa iya kita harus nungguin di kuburan seharian?
Rafa, Mami teh mau minta tolong. Tolong ya anterin kue ini ke rumahnya Om Deddy.
Kali aja deh, Mi.
Kan Kak Alinya belum pulang. Rafa aja yang nganterin.
Soalnya mami teh kasihan sama Om Deddy. Pasti Om Deddy itu lagi stres.
Gara gara dituduh sama warga yang enggak enggak.
Tapi Mi, Rafa takut sama Om Deddy.
Ih, kok Om Deddy takut? Eh, Om Deddy teh sebenarnya baik, cuman mukanya aja yang nyeremin.
Gini aja, Adam ikut Rafa nganterin kue. Nanti pulangnya Adam sama tante dibungkusin kue yang banyak.
Ya iya tuh benar.
Jangankan kue, sama abang-abangnya nanti sama tante dibungkusin, oke?
Adam jangan dimakan kuenya ya, itu buat Om Deddy, inget.
Jangan dicemilin di jalan.
Masuk nggak ya?
ya aku mau makan
ya aku mau makan
ya aku mau makan
ya aku mau makan
ya aku mau makan
ya aku mau makan
ya aku mau makan
Kok
ya aku mau makan
ya aku mau makan
Mungkin.
Kena.
Masuk dulu.
Kita.
Kuenya.
Di meja.
Tapi buruan cepet.
Ntar kita cepet pulang.
Tapi kamu.
ya aku mau makan
Ya. Iya.
ya aku mau makan
Rafa.
Pintunya.
Nggak bisa.
ya aku mau makan
ya aku mau makan
Kak.
Coba.
Thank you.

Apa?
Ada tuh.
saya bisater dia akan hampiri
ada tu tu tuyul

Pak Rete, Pak Rete.
Aduh, kenapa sih tiap lihat hantu pingsan wae?
Pak Rete, pingsannya beneran apa bohongan?
Beneran, Bu Ranti.
Ali, gawat sekarang juga kamu ambil air got buat siram Pak Rete. Cepetan.
hah air got
Jangan, jangan, jangan. Udah bayar gue mah anjir.
Jangan, jangan, jangan.
Pura-pura. Sih.
Masih ada keneh.
Pahit, pahit.
Ya, pingsan deui wae Pak Rete.
Aduh, tengah jawab berarti beneran.
Aduh, Pak Rete bukan ntar aja tuh pingsan lah.
Aduh, Bu Ranti, tadi masa saya kayak ngeliat tuh. Tuh, tuh.
Tapi itu di depan kita ada tuyul sama genderuwo.
Sembarangan kalau ngomong, itu teh manusia, bener-bener manusia. Itu bukan makhluk jadi-jadian.
Maaf.
Ngapa-ngapa, Bu Ranti. Namanya juga orang kagak tahu.
Teh, sebenarnya ini bocah ponakan saya. Namanya Tole.
Nanti dia juga jadi teman kamu.
Tapi memang tidak ada hikmahnya kalau kita tidak ada kejadian seperti ini.
Penakut sih. Siapa bilang?
Kamu juga takut.
Berarti ada tuyul gak dia?